Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi bagi kita semuanya.
Kawan-kawan media, alhamdulillah hari ini kami resmi mendaftarkan ke Mahkamah Konstitusi.
Kami sudah melakukan melalui online jam 1 malam tadi.
Dan pagi ini kami berserta tim hukum semua lengkap didampingin oleh Kapten Timnas kita yang kita banggakan, Kapten Sogi.
Kami hadir di Mahkamah Konstitusi untuk melengkapi semua berkas-berkas yang diperlukan.
Dan alhamdulillah kawan-kawan dari Mahkamah Konstitusi menerima dengan baik.
Mahkamah Konstitusi cukup profesional, administrasinya sudah siap.
Proses persidangan kita akan berjalan.
Dalam permohonan ini banyak hal yang kami sampaikan.
Di permohonan ini, tentunya dalam fakta-fakta yang kami sampaikan, kami lampirkan juga dukungan bukti-bukti di lapangan.
Nah, untuk lebih detailnya kawan-kawan, nanti bukti-bukti itu akan kita lihat di proses persidangan.
Amanah dari rakyat Indonesia, paling tidak kalau menurut hitungan KPU 40 juta lebih masyarakat memilih.
Belum lagi yang suara-suara yang nggak kehitung yang lain-lainnya.
Tapi paling tidak itu sudah bukti nyata bahwa begitu banyaknya rakyat Indonesia yang menginginkan perubahan.
Insya Allah atas dukungan semua kawan-kawan media dan semua rakyat Indonesia, kita akan wujudkan kebenaran dan kita akan wujudkan keadilan.
Semoga Mahkamah Konstitusi dibukakan hatinya para hakimnya untuk nanti melihat fakta-fakta ini dengan sejernih-jernihnya.

Silakan. Insya Allah beliau hadir. Insya Allah beliau hadir.
Sudah disampaikan bahwa ini bukan persoalan hasil.
Proses bagaimana mendapatkan hasil itu.
Kita menginginkan bahwa pemilu ini berjalan dengan jujur, dengan adil, dengan bebas.
Tapi fakta yang kami temukan tidak seperti itu.
Banyak sekali terjadi pengkhianatan konstitusi.
Yang dilakukan secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Oleh karena itu, kami menyampaikan ini di forum Mahkamah Konstitusi.
Karena kami masih punya keyakinan dengan para hakim Mahkamah Konstitusi untuk memperbaiki citra Mahkamah Konstitusi.
Demi menjaga demokrasi di negara kita.
Ini adalah pertanggungjawaban profesional kami.
Tadi kalau ditanyakan tentang Bawaslu,
Ketika kami tanya kenapa banyak sekali yang tidak diproses.
Dan oleh karena itu kami laporkan Bawaslu ke DKPP.
Dan ada beberapa yang sudah diberikan hukuman.
Hukumannya selalu sanksi teguran-teguran saja.
Jadi yang kami sampaikan dalam naskah kami.
Dari awal proses tersebut bermasalah.
Dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden.
Sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Bagaimana fakta-fakta yang kami ditemukan di lapangan.
Pembagian bansos yang begitu masif.
Aparat penyelenggara pemilu ikut main.
Itu semua kami uraikan di permohonan kami.
Ini diterima sebagai satu argumen yang kuat.
Mari kita bertarung dengan jujur.
Ini pimpinan yang punya track record yang baik.
Dan beliau kemarin pada waktu putusan kasusnya.
Dan kami tahu juga track recordnya baik.
Soal bukti-bukti yang disinggung sama Pak Ari tadi, saat di sini apakah
Ada bukti yang dibeberin atau
Saat pendaftaran di sini, bukti-bukti apa saja juga?
Nanti ketika di persidangan akan bisa dilihat.
Terdiri dari 33 provinsi.
Ribuan pengacara yang tergabung di sana.
Mahkamah Konstitusi yang juga menyediakan tempat yang terbatas.
Yang tergabung dalam daftar kuasa.
Insya Allah nanti saksi-saksinya akan hadir.
Kita masih punya harapan dengan demokrasi kita ke depan.
Pak Ganjar dan Pak Mahfud.
Kemudian garis miring 03.
Menyampaikan terima kasih kepada teman-teman di
Yang sudah menerima pendaftaran yang
Memang masih ada bukti-bukti.
Insya Allah kita akan lengkapi bukti-bukti.
Jadi insya Allah malam ini itu akan dilengkapi.
Pada jadwal yang ditentukan oleh MK.
Nah, saudara-saudara, permohonan kami cukup tebal.
Ya, dan lampiran yang lain.
Tentu ada posita seperti biasa.
Menjelaskan beberapa hal secara sangat umum.
Nanti akan kita sampaikan pada persidangan di MK nantinya.
Seperti juga sudah diungkapkan di media.
Dengan melanggar ketentuan hukum.
Ya, tapi saya tidak ingin detail mengenai hal ini.
Pemungutan suara ulang di seluruh TPS di Indonesia.
Menyelenggarakan pemungutan suara ulang.
Mengajak teman-teman untuk melihat apa sih sebetulnya.
Persoalan yang kita hadapi. Ya, karena menurut saya kita dalam
Ya, yang sangat menentukan.
Dalam kehidupan kita berbangsa dan bersejarah.
Kita ini mau membawa bangsa ini ke mana?
Kita ini mau membawa negara ini ke mana?
Asal muasal ini semua adalah.
Membuahkan abuse of power.
Persoalan kebangsaan dan kenegaraan yang kita hadapi ini.
Putusan DKPP dan sebagainya.
Nah, ramifikasinya yang lain apa?
Dan kriminalisasi kepala desa.
Dan ikut berkali-kali ke daerah.
Dan kita mendengarkan, merasakan begitu banyak ya.
Ini hanya sebagian dari apa yang kami muat.
Tidak bisa diterima sama sekali.
Banyak sekali masalah dengan Sirekap ya.
Saudara-saudara, saya tidak ingin mengungkapkan itu semua.
Bola itu ada di Mahkamah Konstitusi.
Bertahan sebagai Mahkamah Konstitusi.
Menjadi kepanjangan tangan kekuasaan.
Saya kira sih terpulang kepada MK.
Di panggung sejarah Indonesia.
Ini beberapa hal yang saya ingin sampaikan.
Kalau saudara bicara mengenai tujuan kami, ya.
Karena kami yakin kita punya dukungan.
Pemilih yang cukup banyak.
Kalau saya mendengar denyut nadi.
Bagi mereka yang datang ikut kampanye.
Mereka akan merasakan denyut nadi itu.
Ini yang akan kita bawa ke MK.
Ini tidak semata-mata soal Ganjar dan Mahfud.
Bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Bagaimana kita menyelamatkan demokrasi?
Bagaimana kita menyelamatkan Indonesia.
Dan apakah kalian mau punya masa depan?
Apakah kalian mau punya masa depan yang tidak, ya?
Tapi sebelum saya menerima tanya jawab dari Anda,
Saya sudah diberitahu bahwa putusan MK itu akan dibuat pada tanggal 22 April.
Pada tanggal 27 itu sidang pertama.
28, 29, 30.

Ya, tentu tugas kita semua.
Terutama aparat keamanan untuk melindungi saksi-saksi.
Karena saksi-saksi tidak boleh diintimidasi.
Dan saya minta semua pihak untuk bekerjasama melindungi saksi.
Siapa pun tidak boleh intervensi terhadap saksi-saksi akan ada. Terima kasih. Saya Rahmat.
Pay TV, dan media streaming lainnya.